Belasan siswa SMP dari Korea Selatan Rabu siang antusias mempelajari tradisi Jawa dengan bermain gamelan.
Hal ini merupakan salah satu kegiatan dalam pertukaran pelajar antara Indonesia dan Korea Selatan.
Dalam rangka akulturasi dan literasi budaya lintas negara Asia.
Dengan menggunakan atribut lengkap khas tradisional Jawa, belasan siswa dari Daejeon Junior School.
Busan, Korea Selatan ini memainkan seperangkat alat musik tradisional Jawa, gamelan.
Meski baru pertama kali memegang gamelan, namun mereka sangat antusias dan terampil memainkannya.
tapi saya rasa yang ini sangat menarik
Pertunjukan yang berlangsung di Taman Budaya Gedung Kesenian Cak Durasim Surabaya ini.
Dalam rangka pertukaran pelajar antara Surabaya, Indonesia, dan Busan, Korea Selatan.
Tidak hanya sekedar mengenalkan kebudayaan asli khas Indonesia kepada siswa asing tersebut.
Namun kegiatan ini lebih jauh sebagai literasi lintas budaya.
Sebagai identitas dan ciri khas budaya yang harus dibanggakan oleh masyarakat Indonesia.
Jadi posisinya saat ini kan kita
Jadi kita ingin mengenalkan identitas kita kepada mancanegara.
Agar kita punya identitas.
Kita sebagai orang Jawa kita harus bangga dengan identitas kita, dengan gamelan.
Kita kenalkan kepada dunia luar bahwa kita bangga pada Indonesia.
Bangga pada gamelan, bangga pada orang Jawa.
Sementara itu, pertukaran pelajar ini memberikan efek positif kepada pelajar Indonesia.
Mereka bisa mempelajari budaya dan tradisi mancanegara.
Serta menambah wawasan dan pengetahuan.
Selain itu juga memudahkan siswa.
Agar cepat beradaptasi dengan orang asing di sekitarnya.